Presiden Joko Widodo berharap horor kemacetan di Pelabuhan Merak pada arus mudik tahun lalu tidak terulang lagi.
Presiden meminta agar seluruh pihak membuat langkah antisipasi akan lonjakan pemudik hingga 123 juta orang pada Lebaran tahun ini.
Hal ini disampaikan Presiden dalam rapat terbatas langsung di Pelabuhan Merak pada Selasa siang.
Menurut Presiden, salah satu penyebab macet di Pelabuhan Merak tahun lalu adalah kurangnya kapal.
Penumpukan penumpang dan kendaraan terjadi hingga 2 hari jelang Lebaran pada musim mudik tahun lalu.
Dan Presiden juga mengapresiasi manajemen pelabuhan di mana pelabuhan khusus sepeda motor, mobil, dan kendaraan kecil serta bus dan kendaraan berat kini telah dipisahkan.
Ada catatan-catatan yang harus kita perbaiki.
Dan catatan besarnya.
Itu ada di Pelabuhan Merak dan juga di jalan tol.
Oleh sebab itu, secara detail yang bekerja di lapangan itu harus betul-betul melihat sehingga perbaikan dari manajemen tahun yang lalu untuk arus mudiknya.
Harus lebih baik.
Manajemennya sudah sangat detail.
Pelabuhan mana yang digunakan untuk kendaraan berat, pelabuhan mana yang dipakai untuk kendaraan bermotor, dan pelabuhan mana yang dipakai untuk kendaraan kecil dan bus.
Saya kira secara manajemen sangat baik, tetapi sekali lagi nanti akan kita lihat jalannya manajemen itu di lapangan seperti apa.